Menyusul ditemukannya varian Omikron, Kapolri meminta jajarannya untuk mengebut vaksinasi.
Daerah dengan capaian target vaksin di bawah 70% diminta segera melakukan percepatan sebelum pergantian tahun.
Pada Kamis siang, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo meninjau vaksinasi massal di markas Polda Gorontalo.
Hal tersebut dalam upaya mencapai target vaksinasi 70% yang ditargetkan pemerintah dapat terpenuhi sebelum pergantian tahun.
Lebih dari 18.000 orang ditargetkan mengikuti vaksinasi massal kali ini.
Kapolri juga meninjau capaian vaksinasi di beberapa daerah sekitar Gorontalo melalui telekonferensi.
Dalam keterangannya, Kapolri meminta agar vaksinasi semakin dikebut menyusul ditemukannya varian Omikron yang dirilis oleh Kementerian Kesehatan.
Karena kita tahu bahwa saat ini muncul jenis varian baru, Omicron, dan barusan sudah dirilis bahwa
Di Indonesia juga sudah masuk, sehingga tentunya kita harus lebih waspada, tetap mematuhi protokol kesehatan.
Karena kecepatan dari Omikron ini 5 kali lebih cepat ya penularannya.
Sehingga tentunya akselerasi vaksinasi juga harus dilakukan, khususnya di daerah-daerah yang target pencapaian vaksinasinya masih di bawah level.